Mana si Bohil?
Jam segini kau baru pulang.
Kamu mau ketemu saya?
Rasa cilok kamu harus ada variasi.
Misalnya ada rasa daging sapi.
Boleh ada satu rasa lagi nggak?
Rasa sayangku padamu.
Kenapa aku harus selalu menerima rasa sakit, Dewi?
Jadi Akang sakit hati?
Kan kamu tahu Akang habis kenapa.
Kalau Akang nggak sakit hati, berarti Nining yang sakit hati.
Kamu sakit.
Kenapa?
Tadi Nining denger.
Akang mantep mau pensiun.
Mau usaha lele.
Padahal Nining sebagai istri Akang belum setuju.
Itu sama aja Nining sebagai istri nggak dianggap.
Cuma akangnya aja yang gak mau.
Akang mau balik ke terminal aja.
Tapi uangnya udah saya terima.
udah saya pakai tiga juta

Uang itu didapat si Jamal dari nipu.
Nanti kamu kejirat.
Jamal gak bakal ragu buat ngebohong.
Tapi kan uangnya udah saya pakai 3 juta.
Kalau harus saya kembaliin.
Berarti harus utuh.
Kan dari tadi Nining udah kasih tahu.
Akang mau balik ke terminal.
Akang gak berani.
Semua bekas anak buah muslihat memang payah. Saya nggak lihat ada perlawanan. Padahal saya
Yakin kalau mereka tahu saya orang yang ada di belakang semuanya. Kenapa begitu ya, Bos? Karena
Sebetulnya mereka memang ceman. Mereka selama ini cuma berlindung di bawah nama besar Kang Bahar.
Hai. Hai. Kamu mau makan apa aja, bebas. Sebentar. Kamu punya uang dari mana? Tadi Akang ngambil uang.
Tabungan 10 juta buat ngasih pinjam si Bohim. Dia dapat pinjaman dari Jamal buat mulai usaha sablon.
Jamal dapat uang dari nipu.
Akang suruh kembaliin dari si Jamal. Takut nanti si Bohim keseret. Memangnya honor dari nulis cerpen
Berapa? Nggak besar, tapi cukup buat nraktir kamu. Bohim kan bukan anak buah Akang lagi. Memang bukan.
Sama seperti yang lain. Tapi dia masih keluarga Akang. Sama seperti yang lain. Judul cerpennya apa?
Kamu pesen dulu aja.
Kamu mau pesen apa? Mau pesen yang biasa kamu pesen atau mau nyoba yang lain? Sebentar.
Pesan apa ya? Itu terserah Akang. Eh sih nggak masalah, Akang mau pakai uang tabungan. Asal buat yang bener.
Terus Esi dikasih tahu biar Esi nggak bingung. Masa bingung? Iya. Mumpung di

aku mau makan yang mahal
Cara berpikir kamu aneh. Aneh kenapa?
Harusnya kamu milih apa yang kamu suka atau apa yang kamu mau, bukan yang mahal.
Nggak boleh kalau mahal. Boleh aja, kalau kamu suka.
Akang seneng kamu selalu ngerti Akang.
Esi kan belahan jiwa Akang.
Akang memang gak salah waktu milih kamu buat jadi istri. Padahal waktu itu si Mimin yang suka.
Bantuin bapaknya jualan mie kocok di terminal. Lebih cantik dari kamu.
Kamu jebi. Harusnya kamu seneng Akang bilang nggak salah milih. Yakin nggak salah pilih? Enggak.
Teh. Pesan apa, Kang? Kopi. Kopi? Yes. Oke, Kang. Alright. Mau mana? Lagi ngopi. Thank you. Saya harus jawab apa tuh, Kang?
Ditunggu. Jangan lama, saya sudah lapar. Iya.
Tadi ada pertanyaan aku yang belum kamu jawab. Pertanyaan apa?
Kang Gobang ngomong apa? Dia mau pensiun. Wow. Kok wow? Judulnya keren. Aku Tak Ingin Terjaga dari Mimpi.
Itu tentang kamu. Tentang aku? Iya. Cerita aku bermimpi, aku bilang ke kamu, "I love you." Terus kamu jawab,
kenapa kamu nggak suka iya kalau kang bobang bener bener ya mau pensiun iya kalau kang bobang bener bener ya mau pensiun
Dia. Kalau Kang Gobang bener-bener ya mau pensiun.
Terus siapa gantinya? Kamu? Saya nggak mau. Kenapa? Saya mau pensiun juga.
Bun. Kamu marah? Iya. Kamu nggak perlu marah. Itu cuma cerpen, karangan. Kamu cuma jadi inspirasi. Kalau nggak ada inspirasi, mana bisa.

Jadi ini royalti? Ya, semacam itulah kira-kira. Ya udah. Terus sekarang gimana? Mana si Kemot?

di telepon gak bisa
Mana si Bohil?
Jam segini kau baru pulang.
Kamu mau ketemu saya?
Saya ngembaliin uang yang 10 juta.
Kamu dapat pinjaman dari siapa?
Uang ini dari
Mana?
Tahu dari siapa, Bos?
tau dari siapa bos
Kita harus tahu.

Itu sebenarnya ke mana?
Kalau dia bilang belajar di rumah temen.
Itu belum tentu benar.
itu belum tentu bener
Ya.
Waktu kamu seumur dia.
Saya nggak tahu, Bos.
Siapa tahu jawabannya benar.
Mungkin dia lagi nipu.
Seperti yang bos suruh.
Saya ditipu teman saya.
Mau buka distro.
Saya ini cari pinjaman modal.
Masuk ke rekening dia.
Dia sekarang nggak tahu ke mana.
Seorang wanita cantik.
Bisa mudah membuat lelaki terpedaya.
Sayang, saya bukan seorang wanita cantik.
Maaf, fotonya kurang jelas.
Diambil dari kamera HP.
Tapi masih bisa dikenali.
Awasi terus gerak geriknya.
Dia kelihatannya lagi cari uang.
Buat gantiin uang Pak Suganda.
Memangnya nggak kedengeran?
Dengan Pak Firman Sapitra?
Diminta kedatangannya di kantor.